Dari dulu lo gak pernah berubah, Ran.
Lo itu selalu ngeyel.
Mungkin gue bisa tunda pertarungan ini.
Kali ini gue bakal ladenin lo.
Sampai berapa lama lo kuat bertarung lawan gue.
Dalam kondisi lo yang kayak sekarang.
Ada yang kurang nggak ya?
Jangan sampai kurang nih.
Gue udah mati belum ya?
Jangan sampai ah.
Ini aja belum.
Masa mati sih?
Jagain pangeran sampai jam 9 aja gak bisa.
Pangeran kabur tuh.
Punya basic bela diri lo nggak tahunya.
Kalau tahu gitu Om Jojo nggak bawa anak buah cuma 4 orang.
Sekampung Om Jojo bawa.
Aduh, asem ya.
Terus pangeran kabur gak Om Jojo kejar gitu?
Baru ngelawan pangeran aja udah kalah.
Gimana mau jagain Daddy?
Non Mel jangan ngeremehin Om Jojo dong.
Om Jojo loh belum ngeluarin jurus andalan Om Jojo.
Kalau sampai Om Jojo ngeluarin jurus andalan Om Jojo.
Sekali kepret langsung jadi pepes tuh si pangeran.
Lagian Non Mel kan yang nyuruh Om Jojo jangan nyakitin pangeran.
Makanya Om Jojo cuma ngeluarin jurus sekali doang nih.
Udah lah, kebanyakan ngeles banget sih.
Pangeran gak tau kan Om Jojo yang sekep dia.
Ya nggak tahu ya, Non ya.
Tapi pas bangun Om Jojo masih pakai topeng sih tadi.
Ya mudah-mudahan aja ya Non ya.
Misalnya sampai ketahuan kok ini ide aku gimana?
Om Jojo tanggung jawab ya.
Kalau misalnya pangeran datang ke pertarungan itu.
Buat ngerebutin si cewek asongan.
Om Jojo bakal aku pecat, balik aja ke kampung.
Ngomel mulu.
Udah dibantuin, bukannya terima kasih.
Kalau kayak gini caranya mendingan pulang kampung aja deh.
Abis ini pada mau ke mana nih?
Gimana kalau habis ini kita semua pada nongkrong di rumah gue?
Bokap gue baru beliin PS4 yang terbaru, gold plated 24 karat emas.
Kalau lo kalah sama gue, lo harus traktirin gue sepatu baru.
Pertanyaannya, emang lu berani lawan gue?
Udah siap buat kalah maksudnya.
Lo udah siap buat kalah ya?
Ya kali gue takut sama manusia kulkas kayak lo.
Terus ya kali gue harus ngalah sama manusia batu kayak lo.
Oh, berani lo, deal ya. Kalah beliin gue sepatu.
Pangeran, Rizky ingat.
Kita tuh gak boleh sering sering main PS.
Nanti kita nggak punya waktu buat latihan band gimana?
Ingat loh, kita tuh sedikit lagi ada acara pensi lulus lulusan.
Gue yakin 5 tahun dari sekarang dia masih polos dan lempeng kayak.
Lo tenang aja, Gi.
Di rumah gue di lantai 3 ada ruangan kosong.
Kata bokap gue bisa dipakai kok buat latihan band.
Ya kurang lebih seminggu lagi semua peralatannya udah siap lah.
Apa, Ron?
Pasti kece banget tuh.
Eh, gue boleh gak request drum set yang merek yang gue pengen tuh?
Buat lo apa sih yang gak, Ta?
Lo kasih tau aja ke gue nih lo mau merek apa.
Ntar gue bilangin ke bokap.
Fix rumah gue nih.
Gue sambil bawa gitar ya.
Cakep banget tuh.
Gue main piano deh.
Itu kan gua.
Yaudah, berangkat sama gue.
Lahan milik pribadi.
Cit, menurut lo ini lahan dari salah satu orang tuanya anggota Dead Flowers gak?
Ini nggak ada nama perusahaannya, Put. Jadi gue juga nggak tahu.
Ya udah Put, mending kita cari ke dalam aja. Siapa tahu ini beneran tempatnya.
Sampai lupa bayar.
Pak, buat saya sama teman saya.
Iya, makasih, Neng, ya.
Putri sampai lupa dia belum bayar.
Iya. Tunggu, Put.
Mereka berdua itu harus cepet-cepet dilirai.
Nih kalau enggak, mereka berdua tuh pasti bakal.
Lo liat sendiri tuh.
Gimana, Tak? Kita nggak mungkin mereka berdua.
Kita pisahin, yang ada kita disalahin.
Lu lihat aja tuh mereka lagi seru banget kayak gitu.
Tapi Ji, gue gak tega liat pangeran.
Mau gimana pun juga mereka berdua kan pernah jadi sahabat.